Menanggapi isu perombakan kabinet maju, Presiden Joko Widodo menegaskan sejauh ini belum memikirkan adanya perombakan kabinet.
Sebelumnya melalui juru bicara Presiden Fadjroel Rachman, Presiden Jokowi menginstruksikan agar seluruh anggota kabinet untuk berfokus pada fungsi kementeriannya masing-masing dan segera dapat beradaptasi.
Hal tersebut disampaikan Jokowi saat bertemu penggiat sosial media pada 18 Februari lalu.
Kok tanya yang Kemarin dari para Info reshuffle, Bapak bertemu di Apanya? Sampai detik ini saya dan Pak Wapres belum berpikir ke sana. Sudah, cukup.